Iya, Pak, aku lapar.
Pak, kalau gitu.
Kita ngapain ke sini sih, Pak?
Kamu kan juga diundang di acara gathering ini, Al.
Tapi kau malah pulang langsung ke apartemen kamu.
Dan kamu sibuk lagi sama kerjaan kamu.
Aku gak suka bergaul, apalagi tempat orang banyak.
Al, kamu itu salah.
Yang namanya bisnis itu bukan cuma hitungan matematika aja loh.
Ada yang namanya pergaulan.
Jadi semakin kamu banyak bergaul,
Orang-orang yang sifatnya seperti apa?
Nanti kamu akan lihat tuh.
Sifat orang yang baik tulus sama kamu.
Dan siapa yang akan menghajar kamu?
Yang namanya pergaulan itu sangat penting.
Buat menajamkan insting kita.
Ah. Ah. Makasih ya.
Udah nggak ngambek lagi kan?
Tanggung dikit lagi.
Mau aku bantuin nggak, Mas?
Nanti bantu ngabisin aja.
Terus yang ngabisin siapa?
Karena mama cuma toel sedikit.
Abis itu nggak mau lagi.
Jadi yang ngabisin rujaknya itu Papa sama Tama.
Sampai seharian papa kepedesan.
Atau saudara atau adik? Enggak.
Tama itu adiknya mama.
Perbedaan umurnya memang agak jauh sih.
Beda sekitar 8 tahun lah.
Berarti aku panggilnya om dong.
Om Tama di mana sekarang?
Om Tama juga udah meninggal.

I'm
Aldebaran.
This is good.
Kenapa? Rena lapar?
Iya, Pa, aku lapar.
Pak, kalau gitu saya pesenin makanan aja ya ke bagian dapur.
Ya, makasih Vel.
Mr. Tan. It's okay. Oke. You will
Very cute. Thank you. Bilang, say thank
Terus Om Tama meninggal kenapa, Pak?
Dia meninggal sakit atau apa?
Mereka berdua meninggal karena kecelakaan.
Hubungan Papa dan Sofia diketahui sama Mama Sarah.